Ketua DPR RI yang juga Ketua Umum Partai Golkar Setia Novanto kembali ditetapkan sebagai tersangka kasus korupsi proyek KTP elektronik.
Di sisi lain, kuasa hukum Setia Novanto akan melaporkan ke polisi pihak KPK yang menetapkan Setia Novanto menjadi tersangka lagi.
Karena melanggar putusan hakim pra peradilan yang meminta menghentikan penyidikan kepada Setia Novanto.
Apakah ini babak baru gaduh Setia Novanto versus KPK?
Untuk membahas topik tersebut malam ini sudah hadir bersama saya Boyamin Saiman yang merupakan koordinator MAKI.
Atau Masyarakat Anti Korupsi Indonesia. Selamat malam.
Bang Boyamin, terima kasih. Kemudian ada Profesor Juanda, Guru Besar Hukum Tata Negara Universitas Bengkulu.
prof juanda terima kasih sudah hadir
Kenapa saya sebut potensi gaduh baru?
Karena kita melihat bahwa panjang nanti prosesnya, akan ada pemanggilan pemeriksaan tentu saja sebagai tersangka.
Di sisi lain mengatakan harus izin presiden, presiden mulai dibawa-bawa ini.
Maka akan menjadi panjang.
Sementara presiden meminta.
Agar kasus iktp ini tidak gaduh.
Tapi saya mulai begini saja deh, Bang Boyamin.
Anda melihatnya penetapan tersangka lagi ini oleh KPK.
Apakah KPK sudah punya strategi khusus dari pantauan Anda kira-kira?
Karena kalau menetapkan tersangka kan syaratnya adalah minimal dua alat bukti.
Belajar dari pra peradilan sebelumnya, Hakim Cepi Iskandar itu mengabulkan gugatan dari pihak Setia Novanto.
Karena alat bukti yang digunakan oleh KPK menurut hakim adalah alat bukti yang juga digunakan untuk menetapkan tersangka.
Irman dan Sugiharto.
Nah, ini yang kemudian menjadi perdebatan.
Bagaimana Anda melihat ketika nanti ini digunakan, khawatirnya pra peradilan lagi, maka ini menjadi celah untuk kalahnya KPK kembali.
Ya, KPK sesempurna apa pun.
Kalau dalam situasi yang katakanlah anomali begitu, bisa aja pra peradilan juga kalah lagi.
Sejelek apa pun, kalau KPK dalam pengertian itu adalah pemahaman kita, penegakan hukum itu adalah yang utama adalah keadilan.
Kalau keadilan itu berarti keadilan substantif gitu kan, bahkan gitu ya.
Artinya hal-hal yang sifatnya kadang-kadang yang suatu remeh-temeh mestinya juga dihindarkan.
Untuk suatu yang menjadi malah menjadi poin utama begitu kan.
Jadi bahasa kita ya hal remeh temeh kok misal mengalahkan yang besar-besar kan gitu kan. Nah,
Tapi kan juga ada pihak lain nanti yang ngomong bahwa oh itu kepastian hukum, formalitas harus segala macam, harus ada hitam di atas putih kan gitu kan.
Tapi kita berpedoman pada penafsir resmi Undang-Undang Dasar 45 itu, negara Indonesia negara hukum, mungkin Pak Juanda nanti.
Tapi saya karena sudah
Berkecimpung di Mahkamah Konstitusi, bahkan saya sudah memenangkan tiga hal yang utama itu adalah waktu pihak ketiga berkepentingan termasuk LSM.
Itu adalah istilahnya ya itu tadi keadilan subtantif.
Bahwa korban korupsi adalah seluruh masyarakat dan bisa diwakili oleh LSM dan ormas gitu kan.
Dan kedua, Pak Antasari Azhar bisa PK berkali-kali.
Itu kalau bicara kepastian hukum sudah selesai, tidak ada.
KPK bisa berkali-kali.
Tapi Mahkamah Konstitusi menyatakan keadilan substantif itu adalah pada posisi itu.
Ketika memang ada harus bukti baru gitu.
Meskipun sudah PK maka bisa PK lagi.
Jadi terus yang ketiga misalnya tentang gerasi.
Itu dibatasi maksimal 1 tahun.
Saya maju ke Mahkamah Konstitusi dikabulkan karena juga itu dasarnya.
Tapi bagaimana kembali soal alat bukti tadi?
Kira-kira kan KPK pernah mengatakan punya 100 alat bukti.
Permasalahannya 100 alat bukti ini apakah yang juga digunakan?
Ada substansif dan formal.
Substantif adalah kaitannya Mahkamah Konstitusi juga putusan nomor 21 tahun 2014.
Bahwa pra peradilan tidak menghapuskan tindak pidananya.
Jadi misalnya saya gambarkan.
Kalau ada orang terbunuh dan pembunuhnya.
Ya, Mahkamah Konstitusi.
Jelas itu nomor 21 yang penetapan tersangka menjadi objek pra peradilan itu.
Dalam pertimbangannya menjelaskan, memastikan bahwa penetapan tersangka atau pra peradilan apa pun tidak menghentikan, tidak menghapuskan pidananya.
Ini misalnya ada orang terbunuh yang membunuh.
Kemudian yang 7 ini sudah bisa diproses.
Yang tiga ini ada karena kesalahan polisi penyidik dalam mengadministrasi.
Sehingga pra peradilan dia menang, dikabulkan penetapan tersangka.
Apa kemudian dia tidak membunuh?
Nah, gitu loh. Sederhana.
Kuncinya di situ.
Belum dibahas di pra peradilan.
Formalnya kalau istilahnya itu bukti di Irman dan Sugiharto, sekarang kan KPK sudah mencoba belajar dari itu.
Melakukan penyelidikan tersendiri baru atas nama Setia Novanto.
Kan gitu kan, kasus yang baru kan gitu.
Terus kemudian ditingkatkan penyidikan.
Hari ini penetapan tersangka.
Itu istilahnya administrasi di sini.
Jangan kemudian langsung ditarik.
Gitu aja gitu loh.
Maksudnya administrasikan sendiri.
Jadi dua hal itu yang harus dipedomani sebenarnya.
Tapi masalahnya apakah benar seperti itu yang dimaksudkan Hakim Cepi?
Karena ketika ditafsirkan oleh begitu ya.
Dari kuasa hukum Setia Novanto mengatakan alat buktinya itu alat bukti yang digunakan untuk Iman.
Satu, KPK berkata seperti ini.
Kan tindak pidananya dilakukan bersama.
Tapi kan KPK hari ini juga menyatakan ada bukti baru.
Artinya kan sudah di.
Itu aman ya?
Perdebatan itu juga dipenuhi.
Itu gitu kan.
Tapi bisa aja nanti kalau pra peradilan ternyata bukan bukti baru.
Bukti yang hanya dikembang-kembangkan.
Ya bisa aja.
Tapi prinsipnya pada posisi itu adalah.
Sekali lagi bahwa pra peradilan ini juga Mahkamah Agung pun gitu.
Ada permanya juga?
Ya, tahun 2016.
Tentang sebenarnya judulnya pra peradilan tidak boleh PK.
Tapi di situ dikatakan diatur juga.
Bahwa pra peradilan itu menyangkut hanya alat bukti.
Minimal alat bukti ada atau tidak.
Tidak boleh masuki materi perkara.
Jadi tadi ilustrasi sederhana.
Sederhana kita yaitu tadi.
Sebenarnya kalau mau cari salah.
Misalnya gitu kan.
Orang ini pakai belati, pakai gunting, pakai pisau.
Sudah dipakai tujuh orang tadi.
Terus apa tidak boleh dipakai ini? Wong mereka gantian makainya.
Ini suatu yang memang bahasa bahasa begini harus kita bumikan.
Sehingga masyarakat awam pun juga paham.
Karena itulah yang saya cuplik dari sebenarnya berbagai argumen yang disampaikan oleh kuasa hukum Setia Novanto.
Nah, ini saya akan masuk ke.
Prof Juanda, pernah saya menyimak juga perdebatan.
Begitu sebenarnya Bang Boyamin dengan salah satu kuasa hukum Setia Novanto yang mengatakan.
Pra peradilan adalah menghentikan penyidikan terhadap Setia Novanto.
Walaupun saat itu ada perdebatannya.
nanti kita lanjutkan lagi
Tapi saya ingin pandangan dari Prof Juanda.
Karena disebutkan begini.
Kalau kemudian pra peradilan menang.
Kemudian misalnya menang lagi.
Tidak ada kepastian hukum.
Itu alasan disampaikan oleh kuasa hukum Setia Novanto.
Setuju nggak ada?
Dengan pandangan seperti itu?
Saya kira tidak demikian ya.
Karena kita perlu ingat bahwa.
Negara ini kan negara hukum.
Sepanjang itu untuk kepentingan hukum.
Dan keadilan saya kira.
Mau berapapun kali.
Itu saya kira tidak masalah.
Tetapi ini juga sebagai pembelajaran juga kepada KPK.
Jangan sampai ini adalah.
Terulang kedua kalinya.
Bahwa kalah dalam menetapkan.
Itu di sisi yang lainnya.
Itu di sisi yang lain.
Saya kira itu jadi pembenaran.
Tapi bahwa misalnya penetapan tersangka.
Penetapan tersangka lagi.
Tapi kemudian misalnya menang lagi.
Penetapan tersangka lagi karena mungkin KPK memang punya bukti terkait ini.
Bisa saja karena apa?
Itu Anda tidak setuju kalau disebut tidak ada kepastian hukum ya?
Ini kan dalam rangka menegakkan hukum dan keadilan.
Dalam rangka menegakkan hukum dan keadilan bisa saja.
Misalnya pada ketika pertama misalnya ada bukti yang lemah.
Atau katakanlah tadi sebenarnya dalam peradilan itu kan belum menyatu kepada masalah.
Material.
Dia masih formil misalnya penetapan tersangka.
Nah, oleh karena itu mungkin masalah prosedurnya.
Tetapi alat buktinya kuat misalnya.
Jadi ini pembelajaran juga bagi KPK supaya menetapkan tersangka.
Katakanlah kalau itu digugat di dalam peradilan itu.
Jadi dia harus belajar dari pengalaman kekalahan masa lalu.
Atau yang pertama dulu.
Tetapi dalam hal ini, dalam kerangka saya tegaskan lagi.
Dalam kerangka untuk menegakkan hukum dan keadilan tidak ada masalah.
Seperti sekarang ini ditetapkan lagi.
Tentu saya yakin.
Yang ada di KPK ini kan bukan orang-orang sembarangan juga di bidang hukum kan.
Apalagi penyidik penyidiknya ya tentu saja sudah berkecimpung lama dalam.
Kita berharap gitu.
Tapi kalau sudah berapa kali, dua kali, tiga kali.
Saya kira ini memang patut dipertanyakan.
Berarti ini ada unsur non hukumnya.
Nah, ini yang tidak boleh terjadi dalam proses penegakan hukum.
Jadi firm hukum.
Jadi tidak ada kena politisasi atau segala macam dendam.
Nah, ini yang harus kita.
Tapi tetap saja secara hukum bisa ya?
Bisa ya penetapan.
Misalnya menang lagi, penetapan lagi, menang lagi, penetapan lagi.
Asal ada alat alat bukti.
Ya, benar sekali.
Kan ada dua alat bukti.
Nah, ketika itu ada dua alat dia tampilkan oleh KPK.
Ini loh alat bukti kami yang sekarang misalnya.
Segera.
Ketika kemudian setelah pra peradilan menang.
Pihak penegak hukum.
Kita langsung ke kasus ini begitu ya.
KPK menetapkan kembali tersangka.
Apakah itu kemudian melanggar perintah putusan pengadilan pra peradilan itu?
Kita akan lihat dulu pernyataan dari kuasa hukum Setia Novanto, Fredrich Yunadi.
Yang mengatakan akan melaporkan pihak KPK yang menetapkan kembali Setia Novanto sebagai tersangka kasus korupsi.
Pihak KPK yang nekat melakukan penyidikan ulang terhadap Pak Setya Novanto dengan objeknya yang sama.
Saya tidak akan segan-segan.
Saya akan jerat dengan 216 KUHP.
Saya jerat lagi dengan pada 414 KUHP.
Yang intinya barang siapa melawan penegakan hukum atau pelaksanaan hukum.
Maka dia akan dipenjara 1 tahun 6 bulan.
Ketika saya menyebut itu adalah ancaman dari pihak Setia Novanto disanggah.
Itu bukan ancaman.
Tapi tindakan hukum yang akan diambil kalau penetapan tersangka dilakukan.
Hari ini penetapan tersangka dilakukan.
Dan kita terkonfirmasi ketika tadi redaksi mencoba menelpon kuasa hukum Setia Novanto, Pak Fredrik tadi juga.
Mengatakan ya akan melihat siapa yang menetapkan tersangka, yang tanda tangan di situ siapa.
Itu yang akan dilaporkan dijerat dengan kurang lebih saya catat ya.
Ada 414 KUHP.
Ini bagaimana Anda melihat ini?
Saya kesempatan ini.
Saya harus minta maaf pada Pak Saud.
Karena sering saya meledeknya.
Itu adalah diberi pesawat tempur tapi kualifikasinya sopir angkot.
Karena awal-awal itu seperti demam panggung.
Yang kasus Senturi dia ngomong wah tidak bisa.
Kasus BLBI tidak bisa gitu.
Saya sering meledek.
Tapi ketika hari ini saya terus terang appreciate ketika dia ditanya.
Bagaimana dengan anu itu kalau
Saya itu masih mending.
Novel Baswedan kan matanya hilang.
Saya paling-paling 2 tahun tidak apa-apa.
KPK siap menghadapi ini. Pada posisi dari cicak buaya pertama, kedua, ketiga.
Katakan kalau ini ada ketiga.
Ini paling firm jawaban.
Jadi tidak apa-apa saya di penjara.
Kalau toh memang pada posisi itu risiko, saya ambil.
Jadi tidak apa-apa.
Jadi perdebatan kita tentang tadi ancaman atau menempuh langkah hukum itu.
Bagi yang ternyata Pak Saud sudah jawab itu kok.
Ya malah laporkan aja.
Menurut saya malah Pak Saud sudah siap kok.
Tapi secara aturan hukumnya bagaimana Pak Juanda, Prof Juanda, Anda melihat ini?
Ketika ada melaporkan orang yang penegak hukum yang menetapkan kembali penyidikan.
Tadi siang juga di Riau itu ada jaksa yang dilaporkan polisi karena menetapkan tersangka.
Gitu. Nah, ini bisa berkembang nanti.
Penegak penegak hukum bisa jadi suatu saat polisi juga dilaporkan untuk penegakan hukum.
Mungkin Pak Juanda.
Dalam konteks penegakan hukum itu kan ada azas, ada etika.
Di mana dalam hal itu kan misalnya ada koordinasi.
Ada semua itu saling menghormati.
Tidak bisa ancam mengancam.
Tidak bisa misalnya seenaknya misalnya.
Kalau you begini, nanti saya akan ini.
Loh, ini kan juga penegak hukum KPK.
Walaupun kita tidak ngomong itu boleh atau tidak boleh ya.
Itu ranah yang lain.
Tapi semangat ketika penegak hukum misalnya menjalankan sebuah proses hukum kemudian malah dilaporkan itu.
Menurut Anda bagaimana?
Kalau melaporkan itu boleh saja.
Itu kita kesampingkan dulu ya, itu kita kesampingkan dulu.
Asal ada dasarnya kan gitu.
Tetapi dalam hal ini semangat untuk membangun komunikasi karena dalam rangka penegakan hukum ini.
Perlu diingat bahwa advokat, penasihat hukum juga penegak hukum loh.
Jadi sama-sama dalam rangka status sebagai penegak hukum.
KPK juga sebagai lembaga penegak hukum.
Kejaksaan juga adalah lembaga penegak hukum.
Dan dalam rangka itu saya kira yang penting adalah bagaimana antar penegak hukum ini saling menghargai, menghormati berdasarkan aturan-aturan main yang ada.
Nah, kalau sudah berdasarkan aturan-aturan yang ada, saya kira tidak ada masalah.
Ini punya kewenangan, ini punya, tidak akan terjadi tabrakan kewenangan.
Argumen yang sering disampaikan sebenarnya juga sering kita bahas, tapi ini ingin kita garis bawahi lagi.
Argumen yang sering disampaikan oleh Pak Fredrik Yunadi begitu adalah kenapa dia melaporkan penyidik KPK.
KPK kalau kembali menetapkan tersangka adalah putusan dari pra peradilan itu yang memerintahkan agar menghentikan penyidikan.
Begitu Bang Boyamin. Kita bahas setelah jeda ya.
Kami akan dengarkan jawaban Bang Boyamin setelah jeda berikut.
Kita kembali ke soal argumen yang sering disampaikan oleh kuasa hukum Setia Novanto, Fredrich Yunadi.
Dan sampai saat ini sebenarnya kita masih terus mencoba menghubungi kuasa hukum Setia Novanto, Fredrich Yunadi.
Karena sebelumnya sudah sempat berjanji dan bisa untuk dihubungi melalui sambungan telepon.
Mengomentari terkait dengan hal ini.
Argumen yang sering disampaikan Bang Boyamin adalah bahwa mengapa melaporkan pihak KPK siapa pun itu yang menetapkan kembali Setia Novanto sebagai tersangka.
Adalah karena melanggar perintah putusan pra peradilan.
Perintah peradilan satu pra peradilan ya.
Bahwa menghentikan penyidikan terhadap Setia Novanto.
Nah, itu jawaban detailnya seperti apa? Anda menyanggahnya seperti apa?
Ya kan dalam putusan itu ada kalimat penyidikan Setia Novanto terhadap surat penetapan penyidikan nomor sekian.
Artinya kan nomor sekian itu.
Dan putusan MK berkali-kali nomor 21 tahun 2014 itu bahwa tidak menghapuskan pidana.
Lah kalau memang bisa.
Tapi kalau substansinya sama.
Itu yang sering disampaikan juga oleh Pak Frederick ya.
Bahwa oke suratnya ada nomornya.
Nomor penyidikan terhadap nomor ini.
Tapi kan penyidikan tentang apa? Kasus iktp sama kan?
Itu kan perintahnya harus dihentikan.
Karena selalu mendebat tentang kepastian hukum.
Kalau kita bicaranya sering di Mahkamah Konstitusi itu kan kepastian hukum yang berkeadilan.
Jadi bukan negara hukum itu negara hukum kepastian hukum.
Tapi kepastian hukum yang berkeadilan.
Sekarang kita balik aja kepada kita-kita.
Kita suatu saat korban dipukul.
Anak famili kita dipukuli oleh tiga orang.
Yang disidangkan cuma dua orang.
Terus satu orang gara-gara kesalahan administrasi terus bebas.
Itu perasaan kita kan gitu.
Dan juga terhadap tadi yang ingin saya dalami dari Prof Juanda.
Tadi misalnya kan aparat penegak hukum termasuk lawyer.
Saya punya pengalaman di LBH Semarang waktu magang tahun 96, 97 dan terusnya itu.
Itu jelas ada lawyer namanya Rangge Makana.
Kemudian dia ngirim surat klien supaya tidak mau datang.
Nah, suratnya itu dianggap mencemarkan nama baik polisi dan ditangkap segala macam.
Apa yang salah sidangkan?
Bebas karena itu dia penegak hukum membela kliennya.
Terus kalau begini, sekarang saya punya kasus juga di Tegal.
Wali Kota Tegal itu diduga palsu NPWP dan ijazahnya.
Dilaporkan dengan pidana umum.
Terus dihentikan oleh polisi dengan alasan ini karena pilkada dengan undang-undang pemilu udah daluarsa.
Terus saya pra peradilankan, dikabulkan.
Apakah surat penghentian penyidikan tadi itu kemudian karena tidak benar terus saya bisa laporkan palsu?
Kan nggak begitu.
Gitu loh. Jadi semua kalau.
Kalau begitu dianggap palsu.
Kita hakim pun bahkan pada saat yang super semar itu salah memasukkan angka.
Apakah putusannya juga palsu?
Hakimnya mau dilaporkan pemalsuan karena keterangan tidak benar tadi.
Berarti intinya ini sebenarnya kita kemudian membahas berlarut-larut pada soal keadilan yang belum substantifnya ya.
Mencari kebenaran belum yang substantif, tapi kepada prosedural.
Apakah Anda melihat apakah ada tanda tanda ke sana, Prof Juanda?
Jadi sibuk kemudian publik diajak dari pihak Setia Novanto maupun KPK.
Kepada soal pra peradilan saja.
Padahal kalau mau mencari salah benar, sudah serahkan saja ke pengadilan tipikor begitu.
Ya, saya kira sama. Prinsipnya bahwa memang dalam hal kasus Pak Setia Novanto ini saya lihat bahwa.
Memang di satu sisi hak pengacara untuk membela kliennya dengan berbagai cara.
Nah, sayangnya yang saya lihat argumentasi yang dilontarkan atau yang dipegang oleh si.
Pengacaranya ini sangat sumir sekali.
Karena kenapa saya katakan sebenarnya tadi mungkin yang bahasanya substantif tadi ya, tidak masuk ke ranah substantif itu.
Sehingga yang paling penting sekarang ini adalah bagaimana ketika misalnya KPK menetapkan ini, ada nggak?
Oke lah yang lalu ya.
Tetapi benar bahwa ketika ada putusan peradilan yang kemarin itu bukan berarti apalagi ada putusan Mahkamah Konstitusi.
Yang membolehkan bahwa ketika misalnya alat bukti yang lama, ya kan, yang berkaitan dengan kasusnya yang lain.
Dijadikan sebagai alat buktinya kepada Pak Setia Novanto.
Nah, ini persoalannya saya kira bukan masalah itu.
Ada nggak, walaupun misalnya alat bukti, ada nggak keterkaitan perbuatan pidana yang dilakukan oleh Pak Satya Nada terhadap perbuatan terhadap kasus itu?
Nah, artinya ketika itu ada walaupun alat buktinya masih yang
Yang lama, saya kira bisa saja itu dijadikan sebagai.
Sudah tersambung dengan Pak Fredrik Yunadi ya, merupakan kuasa hukum Setia Novanto.
Selamat malam, Pak Fredrik.
Baik Pak Freddy, kita tadi mungkin Pak Freddy sudah sempat mendengarkan ya beberapa perbincangan yang ada di studio.
Tapi kita melanjutkan saja dari ketika Anda diwawancara sore tadi oleh rekan saya begitu dalam program sebelumnya.
Jadi apakah memang Anda sudah firm memang akan melanjutkan langkah hukum atau tindakan hukum?
Melaporkan pihak KPK yang menetapkan kembali Setia Novanto, klien Anda, sebagai tersangka dalam kasus iktp.
Ya kan sekarang saya lagi di Bareskrim.
Laporan lagi dibikin, lagi diketik. Iya, bukan.
Bukan rencana, Mas, sudah dilakukan.
Sudah sekarang malam ini Anda sedang melakukan itu ya?
Sudah, sudah laporkan.
Landasannya apa Pak Fredrik? Apakah masih sama bahwa melanggar putusan dari pra peradilan, perintah pra peradilan yang menghentikan penyidikan terhadap Setia Novanto?
Apakah masih sama terkait dengan hal itu?
Begini, jadi supaya tidak confuse ya kan, supaya mengerti. Setiap putusan kasuistis kan, setiap kasus itu kan berbeda putusannya.
Putusannya praper beliau itu sangat jelas.
Yang pertama, mengabulkan permohonan sebagian.
Kedua, menyatakan penetapan tersangka terhadap SN tidak sah, kan gitu kan.
Ketiga, yang penting ketiga.
Memerintahkan termohon atau KPK.
Untuk menghentikan, sekali lagi ya saya ulangin, untuk menghentikan penyidikan.
dengan nomor surat
Setia Novanto sebagaimana surat nomor 56 tanggal 17 Juli tahun 2000.
Nah, yang diperintahkan menghentikan itu suratnya atau isi suratnya?
Jelaskan itu adalah isi suratnya.
Kita lihat lagi isi surat 56 tahun 2017 itu isinya apa?
Bahwa di mana Pak SN ditetapkan sebagai tersangka bersama-sama dengan Anang, Andi Narogong, Irman.
Untuk berlakan kasus iktp sebagaimana pasal 2 ayat 1 U pasal 3 itu pasal 55 KUHP.
Jadi sekarang kan KPK menetapkan yang isinya sama dengan pada di Sprindik 56.
KPK telah melakukan perbuatan melawan hukum, melawan contempt of court, melawan menghina pengadilan, melawan putusan pengadilan.
Dan pasal 414 barang siapa melawan putusan pengadilan di penjara 9 tahun.
Nah, itulah yang kita laporkan.
Malam ini begitu ya?
Atas nama siapa ini Pak yang dilaporkan Pak?
Yang dilaporkan adalah siapa yang mengumumkan tadi.
Pak Saud Situmorang.
Ya, dalam hal ini siapa yang menandatangani surat perintah penyidikan Aris Budiman?
Kan gitu kan?
Siapa yang menandangin surat perintah penyidikan? Agus Raharjo.
Ya itu yang kita laporkan.
Kan kita laporkan berdasarkan bukti, bukan hanya fitnah.
Bukan katanya, saya kan tidak pernah katanya.
Semua itu hitam atas putih, oke?
Jadi itu semuanya itu berdasarkan undang-undang.
Jadi mohonlah kita menghormati undang-undang.
Jangan fait accompli mengatakan bahwa saya melaksanakan undang-undang.
Oke, mungkin.
Kan juga penegak hukum kan.
Cuma melaksanakan undang-undang saya.
Baik, Bang Boyamin, tanggapan Anda ini. Ini masih yang sama, hal yang sama.
Ya, katanya.
Isi surat, bukan suratnya saja, jadi bukan nomornya yang diperdebatkan.
Ya, sekarang gini, saya punya juga pra peradilan itu mungkin sudah sampai hampir 100.
Dan kalau bicara tentang pra peradilan itu ada SP3 atau tidak ada SP3 gitu bahkan.
Kalau orangnya kan rata-rata penghentian penyidikan harus ada SP3-nya.
Saya dapat 6.
Yang tidak ada SP3-nya dianggap sebagai penghentian penyidikan material demi keadilan tadi.
Di Tanjung Karang, di Jakarta Pusat, di Boyolali, di Banjarnegara, di Sukoharjo.
Artinya pra peradilan itu suatu yang bisa berkembang pada posisi keadilannya, gitu loh.
bahwa tidak ada sp tiga nya pun bisa berkembang
Indonesia itu tidak berlaku masalah berkeadilan. Indonesia itu berarti kan demi ketuhanan yang Maha Esa.
Kalau keadilan rakyat itu adalah di Amerika itu namanya Anglo-Saxon.
Loh, sekali lagi Pak, putusan Mahkamah Konstitusi itu namanya.
Kepastian hukum yang berkeadilan, Pak. Gitu loh. Jadi Ini kasuistis.
jadi jadi ini
Gini, saya punya satu lagi, satu lagi.
Putusan pra peradilan nomor 94.
Kita tahan dulu Pak Fredrik sebentar, Pak Fredrik.
Baik, sayang sekali ya Pak Fredrik diputus.
saya punya putusan perapradilan nomor sembilan puluh empat
Sebentar, kita akan coba lagi hubungi Pak Fredrik karena kita membutuhkan informasi yang lebih jelas lagi.
Pak Frederick ya. Oke, baik.
Putusan pra peradilan nomor 94 tahun 2017.
sembilan puluh empat tahun dua ribu lima belas pengadilan jakarta selatan
Isinya itu adalah memerintahkan kepada penyidik kepolisian untuk menyerahkan tahap kedua berkas perkara terhadap tersangka ini.
Itu 2 tahun tidak pernah dikerjakan.
Baru saya gugat kemarin Senin.
Selama 2 tahun ini kan jelas perintahnya pra peradilan apa?
Menyerahkan tahap kedua, yaitu barang bukti dan tersangkanya.
Kembali ke soal Setia Novanto artinya bagaimana?
Berarti artinya pada posisi.
Apakah kemudian ini juga polisi juga dianggap.
Anu ini tidak menjalankan perintah pengadilan.
Juga terus kemudian tadi bisa terkena pasal 414 segala macam.
Gitu loh. Jadi ini suatu yang.
Bahasanya kembali lagi Pak Juanda, sumir aja sebenarnya.
Kalau bicara perdebatan perdebatan itu.
Saya udah pada posisi pra peradilan.
Kita mencoba meluruskan itu kan.
Kalau misalnya kemudian perdebatannya ini adalah isi surat, Pak, yang dimasalahkan.
Perintah KPK menghentikan penyidikan kepada Setia Novanto.
Ya kan dalam surat.
ya mau gak mau itu
Itu keputusan Mahkamah Konstitusi itu kan Pak ya, Pak Juanda.
Silahkan Pak Juanda.
Ya, ini jadi gini.
Harus kita ingat ini kan ada kaitan dengan putusan Mahkamah Konstitusi.
Artinya di dalam putusan Mahkamah Konstitusi itu.
Jelas dikatakan salah satunya bahwa.
Pra peradilan apa yang sudah diterima.
Itu tidak menutup ya.
Pertama adalah persoalan.
Kalau memang itu ada yang ditemukan oleh KPK.
Kemudian yang kedua adalah tidak menutup kemungkinan untuk diproses lagi.
Nah, saya kira itu sudah.
Kemudian menuruti apa yang ditulis oleh putusan peradilan.
Seperti yang diambil ya.
Diambil oleh Pak Fredrik tadi.
Perintah kepada KPK menghentikan penyidikan kepada Setia Novanto.
Kalau misalnya itu dilakukan menurut keinginannya Pak Frederick begitu ya.
Pandangannya Pak Fredrik maksudnya.
Maka nggak bisa diwujudkan keadilan substantif itu.
Nggak bisa diwujudkan.
Karena soal benar salahnya Setia Novanto tidak.
Iya, benar.
Sementara putusan di sisi lain putusan MK.
Apa pun putusan pra peradilan.
Tidak menghapus tentang pidana. Jadi gini,
Bari, saya kira Pak Frederick juga paham tentu.
Harus kita lihat dalam konteks yang lebih besar.
Dan mendasar dalam konteks ini.
Saya melihat ketika misalnya katakanlah.
Ada perintah seperti itu.
Bukan berarti otomatis menghapuskan ketika tadi ya.
Saya katakan bahwa ada nggak perbuatan pidana yang berkaitan dengan kasus itu.
Yang dilakukan oleh Setia Novanto.
Nah, inilah yang mungkin terjadinya penetapan tersangka pada hari ini.
Ada alat bukti baru atau ada alat bukti yang memang minimal dua itu.
Saya kira dengan putusan.
Peradilan yang kemarin tidak menghapus.
Sebagaimana yang dikatakan oleh saudara kita ini tadi.
Bahwa perbuatan pidana yang ada.
Nah, persoalan ada atau tidak perbuatan benar.
Nanti kan dibuktikan di pengadilan.
Baik, tapi mungkin secara aturan.
Apa namanya, hak melaporkan.
Boleh-boleh saja malam hari ini.
Sah-sah saja melaporkan.
Tapi kemudian nanti ini prosesnya nanti akan mengacu pada putusan MK tidak kira-kira?
Misalnya masalahnya begini.
Ini kan laporan di follow up gitu.
Misalnya di follow up dan lain sebagainya.
Dan lain sebagainya. Apakah kemudian mencari apakah KPK ini salah atau tidak?
Begitu kan dalam menetapkan tersangka.
Itu nanti akan melihat tidak putusan MK itu kira kira?
Ya pasti harus melihat karena jelas di situ.
Dan juga kembali lagi tadi.
Misalnya apakah saya harus melaporkan polisi yang tidak menjalankan perintah pra peradilan?
Yang harus menyerahkan tahap kedua tadi.
Itu udah 2 tahun loh.
Itu contoh ya, contoh yang lain ya.
Gitu kan.
Kalau pra peradilan saya paling banyak lah gitu kan.
Nah, pada posisi itu kemudian.
Kalau bahasa hukum di Fakultas Hukum semester 1 kan alasan pembenar.
Alasan pemaaf ya, Prof ya.
Orang yang menjalankan tugas undang-undang tidak bisa dipidana.
Pasal 50 kan jelas begitu.
Ini kan suatu yang nanti.
Malah sebenarnya saya senang.
Kalau ini bisa berjalan.
Dan sampai proses.
Bahkan Pak Saud yang siap bersalah tadi juga diputus bersalah.
Akan banyak nanti rakyat yang akan melaporkan polisi.
Untuk bahwa apa yang dilakukan tadi.
Melihat presiden itu jadinya ya.
Salah orang misalnya.
Saya lihat ini akan presiden buruk ini.
Untuk dalam rangka penegakan hukum nanti.
Oleh pihak kepolisian ya.
Backfire bagi kepolisian sendiri.
Yang kedua KPK.
KPK sendiri sudah takut nanti.
Lah, apa jadinya kalau
Penegak hukum kita takut.
KPK punya kewenangan sebagai penegak hukum.
Dan seterusnya ketika.
Dia menetapkan seorang.
Kita akan tunggu lagi nanti.
Sambungan telepon dari Pak Fredrik Yunadi.
Setelah jeda kami akan lanjutkan.
Nanti kita akan bicara.
Proses penetapan tersangka sudah.
Langkah yang diambil oleh pihak kuasa hukum.
Itu sah sah saja begitu ya.
Apakah dengan pra peradilan?
Akan tetap berjalan.
Akan ada pemanggilan.
Diperiksa sebagai tersangka.
Sudah mengajukan kepada KPK.
kita akan mengulasnya
Setelah jeda berikut.
Sebenarnya masih terjadi.
Dari kuasa hukum.
Tiba-tiba ketika kita masih.
Dengan segi debat.
Apakah pra peradilan ini
Dugaan tindak pidananya.
Untuk menghentikan penyidikan.
Putusan MK yang menyebutkan bahwa pra peradilan itu tidak menghilangkan unsur.
Kemudian masuk ke pengadilan tipikor.
Prof Juanda.
Ke hal yang selanjutnya lagi.
KPK sudah menetapkan.
Tentu harus ada pemeriksaan.
Ketika pemeriksaan ini.
Sudah jauh-jauh hari.
Diantisipasi oleh pihak Setia Novanto.
Bahkan lewat kesekjenan DPR.
Kalau nggak izin presiden.
Kan bisa 30 hari setelah itu.
Kalau 30 hari setelah itu.
Rasanya berat sekali.
nggak mau ijin presiden
Ada apa ini?
Apakah ini politisasi?
Kurang lebih seperti itulah.
argumen yang disampaikan
Kita ingat.
Dan Pemberantasan Korupsi.
Dulu ada istilah.
Izin pemeriksaan bupati.
Harus izin sampai Mendagri.
Gubernur sampai presiden.
KPK tidak pernah.
Memeriksa dan manggil bupati.
Karena memang undang-undang KPK.
Tidak diperlukan izin.
Itu aja secara umum sudah berlaku. Gitu loh.
Memanggil siapa pun.
KPK itu tidak perlu izin siapa pun.
Mahkamah Konstitusi itu.
Harus izin presiden.
Manggil juga Tapi ini.
tapi ini kan undang undang md tiga
Apalagi itu disebutkan di situ.
Tidak berlaku untuk.
tidak pidana khusus
Belum dihapus.
itu dua ratus empat puluh lima ayat tiga ya
Tiga ya. Ya, pokoknya yang bawah.
Belum dihapus sampai sekarang.
Itu saya tanyakan juga.
Ke kuasa hukum.
Yang sayang sekali tadi.

Yang dimaksud oleh MK begitu.
Yang diajukan waktu itu.
Yang diuji adalah.
Harus izin MKD kan gitu kan.
Itu pengen dibatalkan.
Dipindahkan ke presiden.
Dan kecualinya itu.
Tidak ada yang utak atik.
Kalau tidak pidana khusus.
KPK tidak perlu izin presiden juga.
Dan juga undang-undang yang secara umum tadi.
Sebenarnya tadi saya pengen tanya.
Pak Fredrik itu kan.
Tidak mau katanya-katanya.
Ditanya oleh wartawan.
Katanya belum menerima SPDP.
Lah sekarang lapor itu.
Kan berarti kalau berdasarkan berita.
Berarti katanya kan gitu kan.
Saya pengen tanya Mungkin sudah menerima.
Mungkin sudah menerima. Itu maksud saya.
Sudah diterima.
Nah, ini yang harus kita tanyakan.
Sebenarnya kepada Pak Fredrik.
sayang sekali diputuskan
Kembali ke soal yang izin presiden tadi.
Karena ada kengototan di sana.
Kita bisa mencuplik sebenarnya.
Pernyataan Pak Fredrik.
Di program Prime News juga sebelumnya.
Tapi mungkin nantilah.
Sambil kita tunggu.
Ya, jadi ini 245.

Tidak benar.
Membaca putusan MK itu.
Di situ memang.
Awalnya ada pengupasan.
Pembahasan tentang 245.
Tetapi di dalam diktum amarnya itu.
Jelas yang dituntut oleh kawan-kawan.
Yang melakukan judicial review dulu.
Baru masuk kepada poinnya.
245 ayat 1.
Yang digugatkan itu ayat 1 sebenarnya.
Tentang persuan MKD itu.
MKD, Mahkamah Kehormatan Dewan.
Itu dirubah menjadi persetujuan presiden.
Walaupun itu secara ilmiah ketatanegaraan.
Bahwa itu masih diperdebatkan.
Dikritik waktu itu kan.
Nah, karena ranah.
Artinya ranah peradilan.
Seolah-olah nanti menjadi politisasi.
Atau menjadi intervensi.
D itu adalah pengecualian.
Termasuk pengecualian semuanya tadi.
245 ayat 3A itu pengecualian.
Boleh kita lihat dulu ya.
Ini sempat kita membuat infografisnya.
Agar mungkin yang menyaksikan lebih jelas.
Yang dimaksud pasal 245 di Undang-Undang MD 3.
Terutama.
Kalau ayat 3 itu tidak diakui.
Berarti ayat 1 juga tidak diakui dong.
Tidak perlu izin presiden lagi kan.
Itu jadinya, Pak. Oke, coba.
Sudah siapkah infografisnya?
Kewajiban meminta persetujuan tertulis kepada presiden.
Untuk memeriksa anggota DPR yang diduga melakukan tindak pidana.
Tidak berlaku apabila.
Titik dua ya.
Tertangkap tangan melakukan tindak pidana.
Jadi ini kalau misalnya diminta 245 keseluruhan.
Misalnya ada anggota DPR tertangkap tangan.
Juga harus izin presiden.
berarti ya maksudnya pak freddy mungkin seperti itu ya
Ya malah jadi kacau kan?
Oke, baik. Kemudian yang B.
Disangka melakukan tindak pidana kejahatan yang diancam dengan pidana mati.
Atau pidana penjara seumur hidup.
Dan lain-lain selanjutnya.
Kemudian yang huruf C.
Disangka melakukan tindak pidana khusus.
Ini yang maksudnya korupsi di sini begitu ya?
Iya, artinya kan yang awal itu kan juga tidak dihapus.
Yang tentang minta izin itu.
Dari MKD menjadi presiden.
Berarti kan malah utuh seperti itu.
Berarti yang bawah-bawahnya juga berlaku.
Kalau bawah tidak boleh berlaku.
Yang atasnya juga tidak berlaku semua.
Berarti juga tidak perlu izin presiden.
Jadi saya tambahkan.
Persoalan bagaimana memahami sebuah peraturan perundang undangan.
Supaya tidak terjadi perdapatan celah-celah ini ya Pak.
Saya kira kalau saya itu mengajar di semester 3, semester 5.
Sarjana hukum tingkat S1 itu sudah diajarkan tentang bagaimana membaca sebuah produk hukum ya.
Nah, artinya jangan setengah-setengah.
Demi untuk kepentingan kita misalnya.
Ya, mencari keadilan, kebenaran.
Jadi itu jelas di situ bahwa itu masih berlaku.
Tidak ada cerita bahwa tidak berlaku atau menghapuskan.
Yang kedua lagi, saya tambahkan lagi.
Yang dimaksud di kekhususan di Undang-Undang KPK itu adalah pasal 46.
Jelas ketika dia sudah jadi tersangka.
Maka ada kekhususan.
Nah, jelas itu.
Nah, kekhususan itu termasuk.
Jadi antara dua undang-undang ini.
Undang-undang KPK satu sisi plus undang-undang MD3.
Ini juga saling memperkuat.
Khusus tindak pidana khusus tidak perlu izin.
Jadi saya kira sudah jelas.
jadi kalau memang mengadakan
Sebenarnya Undang Undang MD 3 ini tidak sama sekali tidak bertentangan dengan.
Dengan undang-undang KPK sebenarnya ya kemudian terkait dengan posisi memeriksa ini.
Justru memperkuat ya.
apalagi huruf c tadi di ayat tiga

Ini terlihat ada sinkronisasi.
Antar produk hukum itu.
Kecuali kalau KPK mengatakan tidak ada kekhususan.
Kemudian ini lagi bertolak belakang.
Bisa disampaikan lah begitu ya.
Bukan, ini bisa kita lakukan pendekatan ilmu perundang-undangan lagi.
Ketika ada saling berbenturan.
Nah, maka ada azas di situ.
Nah, ini kan tidak perlu itu.
Tidak perlu menggunakan.
ya ini sudah jelas
Sudah jelas. Sinkron saling menguatkan.
Cuma kan yang sering disampaikan Pak Fredrik itu.
Saya mencoba untuk menjadi.
Mewakili menyatakannya bahwa.
Bahwa apa namanya ini sudah didukung oleh sejumlah pakar hukum tata negara.
Oleh profesor, profesor dan lain sebagainya.
Sekali-kali Pak Frederick itu.
Saya mohon untuk sekali-kali beracara di Mahkamah Konstitusi.
Jadi biar sedikit paham lah.
Mungkin nanti di sana juga ada apa.
Jadi keadilan yang tertunda bukan keadilan.
Justru KPK sekarang ini apa yang dilakukan?
Menghindari azas itu.
bahwa keadilan itu harus sedikit
Keadilan itu harus
Cepat diproses begitu ya.
Malah nanti gara-gara diancam aja.
Nggak berani ya malah nanti saya kembalikan lagi.
Sopir angkot lagi kan gitu kan.
Tapi saya tertarik ini.
Kutipannya kan ada beberapa profesor mengatakan apa mendukung itu kan.
Artinya saya menghimbau.
Kita sesama orang hukum ini perlu tahu.
Siapa profesor yang mengatakan itu tidak perlu izin?
Yang perlu izin maksudnya. Harus izin.
Nah, oleh karena itu buat satu pertemuan forum khusus.
Yang profesor yang mengatakan ini perlu izin.
Jangan cuma klaim ya.
Udah klaim aja.
Siapa tahu yang profesor itu bukan begitu katanya.
Hanya diklaim begitu ya. Baik.
Saya pikir lebih bagus.
Saya ingin menggarisbawahi.
Menggarisbawahi.
Kalau kemudian sekarang ini sudah tersangka.
Ada pemeriksaan dan lain sebagainya.
Tapi permasalahannya di sisi yang lain.
Kita lihat ada dua pimpinan KPK yang sudah dilaporkan juga.
Hari ini dilaporkan lagi ini terkait dengan hal ini.
Apakah ini akan bisa mengganggu?
Bagaimana polisi harusnya menyikapi laporan ini menurut Anda secara peraturan perundangan?
Kita bahasa rakyat dulu lah.
Polisi akan berada berdiri di mana.
Dalam pemberantasan korupsi.
Ada di korban atau di pelaku.
Malah saya agak ekstrim begitu bahkan.
Sudah langsung begitu ya?
Polisi akan berada di mana?
Masalah penetapan korban dan pelaku ini kan kemudian jadi perdebatan sudut pandang yang berbeda juga.
Tapi kan bisa aja menyatakan bahwa lo saya dituduh semena-mena itu juga korban kan begitu katanya.
Tapi ini proses yang polisi harusnya juga hati-hati.
Dalam perkara-perkara lain saya bagaimana kesulitannya melaporkan kasus korupsi yang begitu lamanya begitu.
Tapi kalau ini kok super cepat.
Itu juga timbul.
Tanya loh ya.
Laporan cuma 6 hari sudah langsung penyidikan.
Oh, itu sudah ada penjelasan dari Humas Polri yang mengatakan ini kasusnya memang mudah. Oh iya, tapi boleh aja.
Tapi kasus mudah yang lain saya juga punya.
Iya, 6 bulan belum kelar-kelar juga kok, Pak, gitu.
Jadi apa ini seakan-akan malah ini suatu warga negara istimewa. Ya.
Ini warga negara sepertinya warga negara istimewa ini.
Segera cepat aja gitu kan.
Nah, itu pada posisi itu adalah polisi yang.
Sebenarnya kita berharap betul.
Kan polisi ini dalam undang undang pemberantasan korupsi seperti lembaga yang terkutuk.
Karena di poin menimbang mengingatnya kan itu seakan-akan dianggap tidak mampu sudah segala macam lah.
Sekarang harus menghilangkan itu untuk supaya mampu juga pemberantasan korupsi.
Nah, dalam posisi inilah yang sebenarnya kita berharap polisi mampu menempatkan diri yang baik, profesional.
Apakah akan ada efeknya bagi KPK ketika misalnya di proses SPDP sudah keluar?
Untuk dua pimpinan KPK ini.
Ya namanya saya gini, bicara politik juga gitu kan.
Nampaknya kan SPDP itu sebenarnya sudah ada, tapi kan belum diumumkan gitu kan.
Nampaknya kemudian gencar pelaporan terhadap SPDP itu.
Apa tentang cekal.
Seakan-akan ini kan saling mengancam.
Tapi namanya KPK kan tidak peduli aja.
Penetapan tersangka sekarang diumumkan aja gitu kan.
Nah, ini dari sisi kacamata.
Tapi SPDP kepada pimpinan KPK yang dari pihak Setia Novanto juga sudah dikeluarkan begitu.
Iya, sudah dikeluarkan kan ini kan.
Itu cukup mempengaruhi tidak terhadap upaya.
Oh ya tetap.
Kalau dari bicara psikologis.
Kan namanya nanti misalnya suatu saat Pak Saud dipanggil gitu kan.
Harusnya dia fokus kerja di KPK.
Harus mendatangi pemeriksaan.
Saya ingin mengaitkan dengan pasal 25 Undang Undang Tipikor begitu.
Bahwa penyidikan, penuntutan, dan pemeriksaan di sidang pengadilan tipikor.
Harus didahulukan dari perkara lain.
Diutamakan begitu ya.
Guna penyelesaian secepatnya.
Ini harusnya juga bisa dipahami tidak oleh.
Iya, justru itu.
Artinya kan ketika ini tadi misalnya sekarang juga.
Tentang cekal itu juga digugat ke PT UN.
Lah kalau itu nanti ditolak.
Berarti kan cekalnya sah.
Tiba-tiba polisi misalnya sudah menetapkan tersangka.
Mungkin bahkan menahan orang.
Seperti kasus perdata biasa yang kita pelajari itu.
Kalau sengketanya itu perdataan.
Kalau ada pemalsuan, penipuan, penggelapan diselesaikan dulu.
Perdatanya sebenarnya miliknya siapa?
Nah ini juga harusnya polisi menunggu itu.
Paling tidak menunggu PT UN nya lah.
Bahwa ini cekalnya ini sah atau tidak sah.
Karena sedang digugat.
Karena kemarin waktu pra peradilan juga dinyatakan.
Tidak berwenang, tapi tidak dikabulkan tentang cekal itu sah atau tidak sah di pra peradilan.
Padahal menurut pengertian saya di putusan Mahkamah Konstitusi nomor 21 tahun 2000.
Itu dinyatakan setiap tindakan penyidik dalam penyidikan.
Setiap tindakan penuntut dalam penuntutan.
Menjadi objek pra peradilan.
Termasuk cekal kan berarti kan?
Ketika hakim menolak dalam pra peradilannya Setia Novanto.
Berarti kan sudah clear tentang pencekalan.
Baik, singkat saja Pak Juanda sebagai penutup kira-kira.
Ini kan kemudian akan menjadi rame.
Bahkan Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah juga.
Kalau kita lihat.
Menyatakan bahwa tetap harus izin presiden.
Karena ini soal komunikasi kelembagaan.
Setia Novanto itu ketua DPR RI.
Bahkan mungkin kuasa hukumnya saat itu juga pernah di meja Prime News ini juga.
Menyebutkan bahwa itu setara dengan presiden begitu. Jadi.
Jadi apa namanya memang sebagai komunikasi kelembagaan tetap harus ada izin presiden.
Bagaimana Anda melihat ini?
Dari hubungan antar lembaganya.
Dalam hal ini saya kira bukan.
Ini kan ada bahasa hukum.
Ada memang bahasa komunikasi.
Bahasa komunikasi tentu.
Setiap lembaga negara perlu komunikasi.
Tetapi dalam konteks bahasa hukum.
Ketika itu sudah jelas di dalam normanya.
Di dalam peraturan itu.
Maka saya kira mohonlah kepada para politisi.
Para pakar hukum dan segala macam.
Kembali kepada norma hukum yang berlaku.
Bahwa itu sudah jelas.
Bahwa itu tidak perlu izin. Presiden.
Nah, oleh karena itu saya kira.
Ini kegaduhan yang sebagaimana yang disebutkan ini.
Kan presiden sudah ini juga.
Apa, turun tangan.
Nah, kan gitu kan.
Nah, ketika misalnya.
Untuk melakukan proses dia.
Dia selalu saya baca itu.
Pesan beliau kepada kepolisian.
Ketika tidak cukup alat bukti.
Kan gitu kan?
Nah, artinya di sini.
Kalau persoalan persoalan yang masalah komunikasi.
Sebagaimana yang.
Tapi kalau masalahnya kemudian.
Pihak dari kuasa hukum Setia Novanto ini.
Juga tadi di program sebelumnya.
Itu pernyataan yang bijaksana dari presiden.
Memang kalau tidak ada cukup alat bukti.
Tapi kalau cukup alat bukti.
Kan berarti proses.
Letak posisi apa?
pasal dua puluh lima undang undang tipik kurnia
Kalau itu artinya.
Proses secara hukum.
Itu titik tidak apa-apa.
Tapi kalau tidak cukup bukti.
Itu artinya stressing kepada polisi.
Gitu loh. Tapi kalau dimaknai dari kepentingan sebelah.
Ya mungkin bisa jadi lain.
Tapi kalau saya memahami bahwa.
Itu stressingnya pada polisi.
Itu kan tidak cukup alat bukti.
Kalau misalnya mereka punya kemudian alat buktinya cukup.
Dalam pengertian tadi.
Soal kewenangan itu.
Jelas-jelas pasal 50 kan mengatakan itu.
Orang yang menjalankan tugas undang-undang.
Tidak bisa dipidana.
KUHP kita zaman Belanda.
Masih dipakai sampai sekarang kok.
Tapi pernyataan presiden ini jelas.
Atau justru abu abu menurut anda?
Menurut saya jelas.
Yang distressing itu adalah polisi.
Dan saya tambahkan lagi.
Tapi ada embel-embel.
Tidak cukup alat bukti.
tapi itu kan
Kedua, tidak cukup bukti.
Itu bagi orang Jawa sudah jelas itu.
Seperti Densus Tipikor itu kan saya ngomong di sini.
Itu kan jelas.
Ini Pak Jokowi ini orang Jawa.
Yang bisa memahami mungkin orang Jawa, Pak.
Saya tambahkan sedikit. Silakan.
Ketika misalnya aturannya kan jelas begitu.
Kemudian banyak pihak tidak mau mengakui aturan itu.
Tidak mau mentaati hukum siapa?
Tentu orang yang tidak mau mentaati peraturan atau undang-undang yang pasal.
245 ayat 3 huruf A, B, C, D itu.
Di dalam konteks di apa.
Di dalam Undang-Undang MD 3.
tentu kemudian di dalam undang undang dua puluh delapan tahun sembilan puluh sembilan
Tentang penyelenggaraan negara.
Jadi semua pejabat negara harus taat hukum.
Taat juga undang-undang.
Oke, singkat saja ya.
Jadi asas tentang izin.
Saya juga harus menyampaikan asas lagi ini.
Di Mahkamah Konstitusi saya sudah pernah nguji undang-undang kejaksaan.
Tentang izin terhadap calon jaksa yang sedang menjalankan tugas harus izin jaksa agung.
Maksudnya ada sedang menjalankan tugas.
Jadi bukan sembarangan dia mungkin mukuli orang.
Atau mungkin jinak atau apa.
Nah, ini DPR juga begitu.
Saya yakin MK itu juga menyatakan sedang menjalankan tugas DPR.
Biar tidak dikriminalisasi.
Ini beda.
Ini kan kasus periode yang lalu.
Iya, baik.
Pribadinya itu loh.
Jadi kalau ini terus terang aja.
Dan juga kembali lagi pada poin tadi.
Bahwa semua urusan hukum memang ada ujungnya.
Tapi itu oleh Mahkamah Konstitusi kalau berbicara keadilan ini hilang.
Jadi keadilan sampai kapan pun harus tetap hidup.
Maka PK berkali-kali menjadi boleh.
itu artinya asas keadilan yang diutamakan
Keadilan, kemanfaatan, kepastian kan itu.
Keadilan nomor satu loh Mas Indra.
Jalannya pengungkapan kasus KTP elektronik dengan tersangka.
Setia Novanto yang sudah diumumkan oleh KPK tadi.
Apakah akan kembali terjadi kegaduhan?
Apakah akan terjadi fight back?
Dan seperti cerita-cerita sebelumnya.
Kita lihat selanjutnya nanti.
Terima kasih ulasannya malam hari ini.
Terima kasih Bang Boyamin.
Di CNN Indonesia Prime News akan segera kembali.